Komisi 3 Dewan Perwakilan Rakyat memutuskan Arief Hidayat lolos dalam uji kepatutan dan kelayakan hakim konstitusi yang berlangsung alot Rabu siang.
Meskipun fraksi Gerindra memutuskan walk out, uji kelayakan tetap dilanjutkan karena mayoritas fraksi setuju Arief Hidayat sebagai calon tunggal hakim konstitusi.
Setelah sempat terjadi silang pendapat hingga uji kelayakan dan kepatutan sempat diskors, Komisi 3 DPR akhirnya meluluskan Arief Hidayat.
Kembali menjabat hakim MK hingga 5 tahun mendatang.
Dari 10 fraksi, hanya Gerindra yang menolak fit and proper test terhadap calon tunggal Hakim MK Arief Hidayat yang sedianya pensiun pada April 2000.
Fraksi Gerindra menginginkan adanya calon lain untuk perbandingan.
Namun uji kelayakan yang dipimpin Wakil Ketua Komisi 3 Trimedia Panjaitan tetap dilanjutkan hingga putusan final.
Sempat ada perbedaan.
Pendapat di Komisi 3 di awal-awal rapat kita lakukan lobby.
Dari lobby hasil skorsing itu kita putuskan bahwa salah satunya kita fit and proper adalah Pak Arief Hidayat.
Kemudian kita akan mengambil keputusan setelah mendapat masukan dari pakar yang kita undang.
Itu sudah berlangsung, masukan dari pakar.
Semuanya pakar empat itu menganggap bahwa Pak Arief ini layak dilanjutkan kepemimpinannya.
Di Mahkamah Konstitusi.
Fit and proper test yang dihadiri perwakilan dari 9 fraksi mayoritas.
Menyetujui Arief Hidayat sebagai calon tunggal hakim Mahkamah Konstitusi.
Sehingga uji kepatutan dan kelayakan dapat dilaksanakan.
Meskipun dinilai berbau nuansa politik, namun Arief menyanggah kabar dirinya melakukan lobi transaksional kepada Pansus Angket.
Dirinya mengaku Komisi 3 yang secara resmi mengundang dirinya untuk dilakukan proses uji kepatutan dan kelayakan.
Setiap proses ini itu sudah diketahui Dewan Etik.
Kalau saya masih berproses untuk dicalonkan lagi menjadi hakim konstitusi.
Jadi clear, nggak ada masalah.
Saya nggak melakukan lobi-lobi, saya ke sini, ini daftar hadir resmi kayak begini.
Jadi ada memang undangan-undangan terus.
Jadi menurut Bapak yang lebih transaksional?
Nggak ada lobby-lobby itu nggak ada.
Angket, Pak, yang Enggak ada, enggak ada. Bisa langsung periksa.
Nggak ada, nggak.
gak ada gak ada
Saya datang ke sini undangan resmi.
Kalau yang saya datang ke Mid Plaza, itu saya diundang resmi.
Pak Arsul sudah mengatakan kan di Tempo hari ini saya diundang secara resmi.
Diundang secara resmi.
Sebelumnya, fit and proper test Arief mendapat sorotan lantaran dituding Gerindra melakukan lobi ke DPR.
Gerindra sejak awal menolak keras Arief kembali jadi hakim Mahkamah Konstitusi.
Aksi walkout fraksi Gerindra rupanya tidak mampu membendung langkah Arief Hidayat kembali menjadi hakim konstitusi.
Fraksi Gerindra menuding adanya kejanggalan pemilihan Arief Hidayat seperti tidak ada pleno di Komisi 3 hingga seleksi panel yang hanya diikuti satu orang.
Lalu mengapa Komisi 3 DPR RI bersikeras melakukan uji kelayakan dan kepatutan terhadap Arief Hidayat?
Untuk mengulasnya malam hari ini sudah hadir mantan Ketua Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi atau MKMK, Sukma Violeta. Selamat malam.
bu sukma terima kasih sudah hadir kemudian ada yang lain
Peneliti Pusat Kajian Anti Korupsi atau Pukat UGM, Oce Madril. Bang Oce, apa kabar?
Terima kasih sudah hadir dan kemudian ada Wakil Ketua Hak Angket KPK dan juga dari Komisi 3 DPR RI, Edi Kusuma. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir. Baik, saya ke Pak Edi terlebih dahulu.
Ketika fraksi Gerindra sebenarnya sudah menolak sejak pekan lalu sebenarnya, kemudian ada masalah mekanismenya tidak sesuai seperti biasanya, ada calon tunggal dan lain sebagainya.
Ini kenapa kemudian hari ini seolah tetap dilakukan fit and proper test terhadap
Sebetulnya kan masalah fit and proper test ini sudah dijadwalkan sejak lama, yaitu hari ini ya, sudah dijadwalkan sejak.
Sebelumnya kan 27 November rencananya ya.
Dan sebetulnya waktu itu kita sudah melakukan rapat internal untuk melakukan fit and proper test terhadap hakim MK ini.
Sebelumnya tidak ada pleno dan lain sebagainya itu bagaimana?
Tidak ada rapat pleno di dalam apa namanya di dalam Komisi 3 itu sendiri.
Diakui oleh Gerindra itu rapat.
Istilah kita ada rapat internal, cuma Gerindra punya pendapat sendiri.
Maka itu kan sesuai dengan quorum kan tetap dilanjutkan.
Ketika 27 November itu yang membuat tidak jadi apa kemudian, Pak?
Ya, tidak jadi dilakukan rencana kan 27 November itu fit and proper harusnya.
Tapi kalau setahu saya hari ini sih tetapkan.
Kita tidak ada rencana yang tanggal 27.
Cuma waktu itu perkiraan kalau tanggal sekian begini, tanggal sekian begini gitu.
Tapi ditetapkan tanggal hari ini.
Apa yang kemudian tetap melanjutkan ketika hanya calon tunggal saja, Pak?
Kemudian waktu itu ada dalam rapat internal kita kan ingin mencari bahwa hakim MK ini yang berkualitas dan berintegritas.
Maka waktu itu kita mencari calon dan kemudian untuk Pak Arief Hidayat ini masih memenuhi syarat untuk dicalonkan kembali.
Tidak ada, kemudian kan disebutkan bahwa pencalonan hakim MK ini tidak berjalan sesuai asas yang seharusnya ada.
Misalnya transparan, akuntabel, ada beberapa dua lagi ya itu yang.
Bagaimana penjelasan ini?
Jadi itu mungkin apa dugaan-dugaan ya.
Karena dugaan-dugaan ini bisa saja terjadi karena kan ada KPK mengajukan judicial review.
Mungkin orang mereka-reka.
Mengait-ngaitkan, sebetulnya tidak begitu.
Makanya dalam proses tadi ini 9 fraksi kan sudah menyetujui.
Satu fraksi dalam hal ini Gerindra itu tidak mengeluarkan pendapat.
Ya, artinya apa ketika yang hanya calon tunggal tadi itu alasannya apa sebenarnya?
Enggak, dari yang melanjutkan fit and proper ini.
Kalau masing-masing fraksi melanjutkan ini kan pertama sesuai jadwal memang.
Memang sudah ada hasil rapat internal yang kita lakukan di Komisi tiga.
Kemudian ditetapkan hari ini tadi.
Apakah ada upaya klarifikasi tentang isu melobi dan lain sebagainya tadi dalam fit and proper test?
Tidak ada, karena tidak ada lobby-lobby yang seperti diperkirakan orang itu tidak ada terjadi di Komisi 3.
Komisi 3 kan itu kan terdiri fraksi-fraksi.
Fraksi-fraksi ini kan lain tentunya kan lain partai, lain pendapat, lain pandangan.
Tapi bisa bersatu karena melihat memang sesuai dengan kualitas dan integritasnya Ketua MK atau Pak Arief.
Pak Arief Hidayat ini. Baik, pendapat Anda bagaimana, Bung Oce?
Ketika ini menjadi sorotan berbagai pihak, dimunculkan pertama oleh memang politisi Partai Gerindra.
Tetapi kemudian melihat rekam jejak dari Pak Arief yang juga dirilis oleh ICW.
Seolah olah hari ini tuh terkesan ya publik menangkapnya.
Kenapa tidak nunggu Dewan Etik dulu bekerja, kemudian baru melakukan fit and proper ini?
Ya, pertama tentu kita cukup menyayangkan sebenarnya ya.
Kenapa DPR dengan waktu yang cukup dalam tanda kutip ini terburu-buru.
Kemudian dengan cepat memproses fit and proper test dan mengambil keputusan untuk memilih kembali Profesor Arief Hidayat.
Sebagai hakim Mahkamah Konstitusi.
Di tengah banyak sekali isu yang beredar mengenai ada lobby-lobby politik dan ada dugaan pelanggaran etik yang dilakukan oleh yang bersangkutan.
Sebetulnya kekecewaan terbesar publik sebenarnya menurut saya lebih kepada proses seleksi yang dilakukan oleh DPR.
Yang memang ini tidak sesuai dengan prinsip prinsip seleksi, prinsip prinsip pemilihan hakim Mahkamah Konstitusi.
Bisa Anda jabarkan prinsip prinsipnya itu.
Seperti apa saja sih?
Sebetulnya ini kan sudah digariskan dalam undang-undang, kemudian kita juga punya presiden putusan pengadilan mengenai kasus pengangkatan hakim konstitusi.
Yang menyalahi prinsip-prinsip atau azas-azas dalam pemilihan seorang hakim Mahkamah Konstitusi.
Ada transparansi di situ, ada aspek integritas, objektivitas, ya, partisipatif.
Ini semua hampir semuanya tidak dilakukan secara baik oleh DPR.
Tentu ini sangat disayangkan.
Karena sebetulnya kita punya harapan besar justru DPR lah yang bisa menjamin adanya prinsip-prinsip itu.
Karena DPR adalah lembaga perwakilan, lembaga yang relatif lebih terbuka, dan lembaga politik yang relatif lebih merupakan representasi dari rakyat.
Jadi kalau bicara mengenai prinsip transparansi, prinsip partisipasi, rekam jejak, objektivitas dan seterusnya.
Mestinya justru DPR yang lebih mampu mengemban prinsip prinsip itu.
Nah, ini tidak terlihat dalam kali ini dalam pemilihan.
Kali ini tidak terlihat begitu ya?
Kali ini tidak, saya kira tidak, ini jauh dari sempurna.
Misalnya tidak transparannya di mana? Tidak kemudian akuntabel atau integritas.
Walaupun kita dengar bahwa memang Komisi 3 sudah membentuk Dewan Pakar.
Tapi kan bayangan kita kalau dia transparan, dia lebih fair, tentu ini dibuka kepada publik.
Ini dibuka kepada publik, kemudian DPR mempersilahkan calon-calon itu mendaftarkan diri.
Dan kemudian di.
Ada proses seleksi dan seterusnya.
Proses sebelumnya juga terjadi seperti itu tidak?
Pernah terjadi seperti itu. DPR pernah melakukan model yang seperti ini.
Pak Arief Hidayat dulu kan juga melalui proses seleksi yang cukup panjang dan cukup ketat.
Yang melibatkan prinsip prinsip transparansi dan partisipatif tadi.
Dan saya kira yang terdekat yang bisa kita jadikan contoh adalah bagaimana kekuasaan presiden.
Melakukan seleksi terhadap calon hakim konstitusi yang itu berasal dari yang dicalonkan oleh presiden.
Tim seleksi, ada pakar di situ dan seterusnya, ada proses yang cukup panjang.
Sehingga memang kita menemukan negarawan dan kemudian menemukan orang-orang yang betul-betul.
Tidak mempunyai cacat etik, tidak mempunyai cacat integritas, begitu kira-kira.
Nah, ini yang sangat kita sayangkan, prosedur ini tidak ditempuh oleh DPR.
Makanya kemudian saya memahami kalau ada yang menganggap bahwa ini proses yang tergesa-gesa.
Ini proses yang seakan-akan dipercepat.
Walaupun tadi dikatakan jadwalkan telah lama tadi.
Oh iya, tapi kan karena dia tidak transparan, dia tidak transparan, dia kemudian kurang partisipatif.
Kurang fair dipandang dari perspektif publik. Ini akhirnya membuat dalam tanda kutip muncullah.
Dugaan dugaan yang akhirnya memang ketemu dengan dugaan dugaan selama ini.
Ada lobby-lobby politik dan seterusnya.
Nah, akan menjadi lebih berat ketika kita bicara mengenai dugaan pelanggaran etik yang dilakukan oleh hakim yang.
Yang baru saja terpilih begitu.
Nah, apalagi dugaan pelanggaran kode etik itu sedang dilaporkan kepada Dewan Etik.
Nah, pelaporan terhadap Dewan Etik ini, mungkin Bu Sukma punya pengalaman saat menjadi majelis.
Ketua ya Bu ya, Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Ini sifatnya ad hoc memang ya.
Jadi kalau seperti ini ada laporan dan dugaan dan sebagainya, apa yang memang harus dikerjakan pertama kali, Bu, sebenarnya?
Untuk dewan etik misalnya.
Jadi Mahkamah Konstitusi itu.
Mempunyai sistem pengawasan internal.
Jadi dibentuk, sudah terbentuk di dalamnya Dewan Etik.
Terdiri dari 3 orang dan itu permanen ya selama 4 tahun.
Dewan Etik ini apabila memperoleh informasi.
Dari media massa saja gitu ya, dari koran, dari TV dan sebagainya.
Itu sudah bisa melakukan satu penelaahan informasi.
Inisiatif berarti ya, bisa berinisiatif.
Bisa juga melalui laporan masyarakat.
Contoh dari kasus di mana Dewan Etik sendiri yang berinisiatif untuk melakukan pengumpulan informasi, penelaahan dan sebagainya.
Itu tidak ada yang melaporkan.
Nah, setelah kemudian ditelaah.
Dewan Etik kemudian akan melihat apakah diduga ada pelanggaran atau tidak.
Kalau iya, maka Dewan Etik akan meminta kepada Ketua Mahkamah Konstitusi untuk membentuk.
Majelis Kehormatan Mahkamah Hakim Konstitusi.
Itu apabila dugaannya merupakan pelanggaran berat. Begitu.
Nah, kalau sudah diusulkan, maka Ketua Mahkamah Konstitusi akan membentuk.
Itu terdiri dari satu orang hakim konstitusi, satu orang wakil dari Komisi Yudisial.
Tapi pembentukan MK MK ini atas persetujuan hakim konstitusi itu tidak?
Atau mantan, maksud saya ketua MK itu sendiri.
Hanya disebutkan diusulkan dan ketua MK membentuk Mahkamah Konstitusi.
Memang tidak jelas bahwa itu wajib membentuk dan sebagainya.
Tetapi juga tidak juga ada kejelasan bahwa boleh menolak.
Jadi intinya mengusulkan dan kemudian Ketua MK menetapkan.
Masalahnya kalau yang dipersoalkan adalah ketua MK.
apakah ada halangan tidak membentuk mk mk

Mk sendiri kan ketika menentukan.
Kan akan membentuk.
Majelis Kehormatan itu kan sebenarnya bukan ketua MK.
Tetapi hasil rapat pleno dari 9 Hakim. hakim konstitusi.
Nah, nanti kalau kemudian sudah dibentuk majelis kehormatan.
Maka Majelis Kehormatan akan mendengar laporan dari Dewan Etik.
Kemudian Majelis Kehormatan akan memeriksa pelapor.
Kalau tidak ada pelapor langsung saksi dan siapa pun yang terkait dengan masalah tersebut.
Baik, sebenarnya apa alasan Pak kemudian?
Tetap dilakukan fit and proper.
Padahal di tengah ini ada laporan.
Ada dugaan sorotan terhadap Hakim Arief begitu kan. Dan
Dan sebenarnya yang dicari ini kan negarawan.
Ketika ada sorotan kecil pun harusnya.
Bukankah harusnya begitu DPR merasa.
Oh, tunda dulu, nanti biarkan Dewan Etik bekerja.
Kenapa hal itu kemudian tetap menjadi?
Apa namanya, tetap bekerja.
Tapi kita tahan dulu Pak ya.
Kita setelah jeda akan mendengarkan jawaban dari Pak Edi.
Setelah jeda berikut ini, tetaplah di Prime News.
Baik, ketika ada hari ini laporan terhadap Hakim Konstitusi Arief Hidayat.
Ironisnya hari ini juga justru Komisi 3 meloloskan fit and proper.
Kepada Hakim Arief itu sendiri.
Padahal Dewan Etik sendiri juga kemudian menggelar konferensi pers tadi.
Akan memanggil dan mengklarifikasi soal isu lobby lobby begitu Pak.
Yang dilakukan oleh Pak Arief sendiri begitu.
Dan akan mempertemukan kedua pihak.
Dalam hal ini mungkin informasi dari salah satu Komisi 3 ya, Pak Desmond ya.
Pertanyaannya begini Pak, ketika itu masih simpang siur dan lain sebagainya.
Benar tidak melakukan lobby.
Ada kepentingan politik apa?
Kemudian publik menduga ada kaitannya dengan pansus angket.
Karena sedang diuji.
Ajukan uji materi ke MK begitu.
Kenapa Komisi 3 tidak lebih memilih misalnya?
Nunggu dewan etik saja deh.
Karena toh itu kan baru April 2018 kalau tidak salah.
Selesai masa jabatan Pak Arief sebenarnya?
Sebetulnya Komisi 3 dalam hal ini kan melakukan uji kelayakan.
Itu kan sudah sesuai dengan prosedur yang berlaku.
Dan sudah sangat transparan.
Tadi ada yang mengatakan belum sesuai dari salah satu fraksi ya.
Enggak, bukan begitu.
Ada salah satu fraksi dalam hal ini Gerindra.
Itu tidak sependapat.
Nah, tidak sependapatnya karena alasan yang tunggal dan lain sebagainya.
Tunggal gitu.
Kalau calon tunggal.
Untuk apa lagi kita lakukan fit and proper test?
Pemikiran dari teman-teman dari Gerindra seperti itu.
Tapi prosedur-prosedur yang sesuai dengan apa?
Sesuai dengan aturan yang berlaku.
Walaupun kita membacanya berbeda ini ya.
Dari yang dilaporkan Gerindra ya.
Yang disampaikan Pak Gerindra.
Ya, makanya kan kita lakukan sudah sesuai dengan prosedur yang berlaku.
Kemudian apa yang ditanyakan tadi tentang adanya apa tentang.
Laporan dan lain sebagainya ke Dewan Etik.
Belum ada yang masuk ke Komisi tiga.
Tapi itu kan sudah menjadi sorotan media, Pak.
Sehingga nanti dalam proses tadi.
Kita berproses sesuai dengan aturan yang berlaku.
Pelaksanaan fit and proper test terhadap hakim MK itu.
Pertama tadi kan.
Pak Profesor Arief Hidayat kan.
Sudah melakukan semacam visi, visi dan lain-lain.
Kemudian langsung ditanya, langsung dibuatkan pertanyaan.
Oleh masing-masing praksi, perwakilan praksi.
Kemudian oleh tim ahli.
Tim ahli melakukan pertanyaan-pertanyaan.
Setelah itu dijawab lagi oleh Pak Arief Hidayat.
Kemudian isu-isu yang selama ini yang menyangkut Pak Arief Hidayat.
Sendiri sudah ditanyakan oleh tim pakar tadi.
Kemudian udah jawab semua.
Tadi kalau disebutkan tidak sesuai asas transparansi.
Tidak kurang partisipatif dan sebagainya.
Itu kan mungkin pandangan dari luar ya.
Kalau pada kita dari dalam, kita yang melakukan.
Tapi dipertimbangkan kan pandangan dari luar, Pak.
Karena kan itu yang dimaksud transparansi dan partisipatif tadi.
Maksudnya pandangan dari luar itu.
Pandangannya tidak tahu persis tentang apa yang sudah kita lakukan.
Karena mungkin tidak mengikuti.
Dari tahapan demi tahapan.
Apa yang dilakukan oleh Komisi 3.
Contohnya seperti ini kan.
Dalam pengambilan keputusan tadi.
Kan kita masing-masing praksi sudah mengajukan pendapat dulu.
Kemudian Dewan Pakar itu mengajukan pendapat.
Setelah itu Dewan Pakar melakukan penilaian.
Penilaian ini dikembalikan lagi kepada Komisi tiga.
Yang melakukan fit and proper test.
Kemudian setelah itu.
Komisi 3 melakukan penilaian.
Tapi apakah benar Komisi 3 tidak menangkap sorotan terhadap Pak Arief ini?
Kemudian laporan, berbagai laporan yang masuk.
Bahkan mungkin laporan-laporan sebelumnya yang.
Laporan-laporan yang sebelumnya yang sudah.
Yang sudah dimiliki oleh tim.
Atau yang sudah dimiliki oleh praksi.
Tadi sudah ditanyakan kepada Pak Arief.
Kemudian sudah dijawab oleh Pak Arief dengan gamblang.
Dan bisa diterima oleh.

Sanksi melanggar etik.
Malah tadi ada dari salah satu tim pakar.
Menanyakan masalah itu.
Apa jawabannya, Pak?
Yang kemudian yang membuat Anda kemudian memilih meloloskan Pak Arief Hidayat?
Itu tadi kalau masalah KTBLC.
Itu bukan KTBLC untuk melakukan intimidasi.
Tapi KTBLJ yang mengantar seseorang gitu loh.
Kenal Pak Indra.
Indra kenal sama ibu misalnya.
Posisinya hakim konstitusi.
Bukan mengintimidasi harus berbuat.
Secara etik boleh tidak sebenarnya?
Menurut Bu Sukma?
Sebenarnya di dalam ketentuan kode etik.
Dan pedoman tingkah laku hakim konstitusi.
Itu tidak ada pasal yang ini ya bisa apa saja diisi ya.
Yaitu perbuatan tercela.
Perbuatan tercela itu kan akan berdasarkan kepatutan.
Norma-norma sosial yang diterima oleh masyarakat.
Selain nanti ada pasal-pasal lain yang lebih spesifik.
Nah, ini memang.
Memang hal tersebut menjadi kewenangan dari Dewan Etik.
Dewan Etik menilai bahwa hal ini termasuk hal yang menurut kepatutan.
Yang diterima oleh masyarakat dan norma sosial.
Ini tidak sepatutnya dilakukan oleh hakim konstitusi begitu.
Nah, kemudian hakim Dewan Etik akan melakukan tugasnya begitu.
Jadi pasal mengenai perbuatan tercela itu memang sifatnya memang sengaja.
Sengaja luas karena ya bisa apa saja.
Dan nanti toh juga ada semacam persidangan yang pertama dilakukan oleh Dewan Etik.
Dan apabila memang kemudian dirasa itu ancamannya adalah pelanggaran berat.
Maka baru kemudian dibentuk majelis kehormatan.
Intinya ada banyak orang yang akan menentukan apakah ini termasuk perbuatan tercela atau tidak.
Baik, kalau dalam pengakuannya yang disebutkan oleh Pak Arief yang kami kutip juga dari media.
Bertemu dengan Komisi 3 iya.
Tetapi bukan untuk lobby lobby.
kalau menurut anda seperti apa
Seorang hakim konstitusi kemudian bertemu yang akan melakukan fit and proper terhadap dirinya.
Walaupun kemudian mengatakan tidak melakukan lobby lobby.
Pertemuan hakim konstitusi ini.
Kan kita melihat dalam dua konteks.
Pertama, apakah ini terkait dengan proses seleksi?
Yang kedua, apakah ini tidak ada kaitannya dengan proses seleksi yang dilakukan.
Jelas yang kalau kita melihat pertemuan itu settingnya tidak di masa seleksi.
Tidak dilakukan secara di dalam sidang oleh Komisi 3 dan seterusnya.
Ini jelas konteksnya bukan dalam.
Masa seleksi atau proses seleksi itu dan seterusnya.
Kalau bertemu dengan pihak DPR.
Karena problemnya di Komisi 3 ini kan mereka sekarang pihak yang sedang ada perkara.
Terkait dengan perkara permohonan judicial review yang terkait dengan hak angket. Ya.
Tentu kalau proses seleksi mau tidak mau ketemu dengan Komisi 3.
Asal itu dalam proses resmi seleksi dan seterusnya ya tentu tidak masalah.
Seperti tadi misalnya ada fit and proper test.
Itu di gedung DPR juga.
Gedung DPR, itu forum resmi dan seterusnya.
Ya mau tidak mau akan ketemu begitu.
Walaupun yang ditemui adalah pihak yang sedang berperkara ya.
Yang terkait dengan perkara yang sedang disidangkan.
Tapi kalau di luar konteks itu.
Ketemu di pokoknya di luar konteks seleksi dan di luar konteks pelaksanaan tugas di Komisi 3 dan seterusnya.
Ini yang menurut saya ini agak berat dijelaskan.
Bagaimana cara menjelaskan bahwa tidak ada excuse.
Tidak ada alasan pembenar atau alasan pemaaf.
Sehingga seorang hakim konstitusi bertemu dengan para pihak yang sedang ada terkait dengan perkara yang sedang disidangkan.
Dan perkara ini belum diputus begitu. Sedang berjalan.
Kecuali memang di forum resmi, ketemu forum resmi dan seterusnya.
Tapi kalau tidak ada formulasi, bagaimana cara menjelaskannya kalau ini terkait dengan tugas dia begitu?
Apalagi ketemunya misalnya di Tapi sebenarnya.
Kalau misalnya bertemu di luar itu boleh boleh saja nggak sih seorang hakim konstitusi itu?
Kan ada batasannya.
Dia tidak boleh bertemu, kalau hakim konstitusi tentu ada banyak batasan ya.
Salah satunya bertemu dengan para pihak.
Itu paling keras itu. Tidak hanya hakim konstitusi, tapi juga hakim di peradilan umum juga begitu.
Itu keras sekali.
Itu prinsip yang kita belajar di kampus Fakultas Hukum itu prinsip begitu.
Bertemu dengan para pihak nggak boleh.
Karena hakim itu harus imparsial, dia harus fair, dia harus adil dalam memberikan putusan.
Kalau dia bertemu dengan para pihak di luar persidangan, ya nggak bisa.
Karena banyak sekali sakwasangka yang akan muncul.
Walaupun di situ hanya bertemu dan ngobrol di luar.
Di luar apa pun tetap.
Prinsip ini kan sebetulnya ingin menjaga supaya marwah martabat hakim itu tetap terjaga.
Dan kemudian dia tetap dipandang masyarakat itu punya trust kepada hakim.
Karena dia memang menjaga betul fairness dan kemudian imparsialitasnya.
Tapi kalau kemudian prinsip prinsip itu dilanggar, ya tadi saya sampaikan.
Agak sulit Mas Indra mencari alasan pembenar, alasan pemaaf.
Seorang hakim konstitusi bertemu dengan para pihak di luar konteks persidangan.
Di luar konteks resmi acara kenegaraan.
Ya bagaimana menjelaskannya begitu?
Maka di sinilah sebetulnya letak poin dugaan pelanggaran etiknya.
Nah, tentu ini yang mestinya kita juga berharap.
DPR tentu kita berharap bahwa DPR bisa menunda atau mengklarifikasi itu.
Tapi kan ini sudah lewat.
Keputusan sudah diambil oleh Komisi 3.
Nah, tentu kita berharap kepada dewan.
Efektif kira-kira dewan etik misalnya, Bu?
Dewan ini ketika kemudian berproses, kemudian ada hasilnya.
Tapi ini sudah terlanjur oleh komisi tiga.
Diketok palu menjadi hakim konstitusi untuk periode selanjutnya.
Seberapa efektif itu kira kira?
Nanti kerja dari Dewan Etik itu.
Sebenarnya kalau kita merefer dari kasus Patrialis Akbar.
Itu bisa cepat sekali prosesnya.
Dewan Etik waktu itu cuma boleh.
Tapi itu kan setelah OTT Bu ya, kalau untuk.
Menyelidiki yang dugaan dugaan seperti ini itu bagaimana kira kira?
Ya, memang dari segi waktu mungkin akan butuh lebih lama.
Karena kami sendiri Majelis Kehormatan MK.
Pada saat itu bisa berproses hanya dalam waktu 2 minggu.
Karena kami memang bisa mempunyai akses terhadap bukti-bukti yang ada.
Yang ada waktu itu ada di KPK.
Sehingga bagi kami cukup terbukti bahwa hakim konstitusi ini bertemu dengan para pihak.
Gitu ya. Itu saja sudah kena begitu.
Bahkan jika tidak ada suapnya.
Kalau ini kan dugaan suap.
Janji dan lain sebagainya.
Ya, cukup bertemu saja dengan para pihak.
Dan bertemunya ternyata berkali-kali kan.
Itu sudah kena dari segi etik.
Etik itu kan ada di atas hukum.
Kalau hukum itu memang menerima suap.
Atau menerima janjinya.
Oh, jadi ini tidak hanya menjadi masalah etik saja, Bu.
Sekali lagi kalau misalnya ada kata janji.
Namanya tentang sebuah perkara dan sebagainya.
Itu bukan berhenti di etik saja ya?
Bisa masuk ke tipikornya malah menurut anda?
Hukumnya itu belum tentu berupa tipikor.
Tindak pidana lah gitu ya.
Itu bisa masuk.
Dan kalau etik itu jauh lebih tinggi lagi daripada hukum.
Karena itu perbuatan hanya sekedar bertemu saja dengan para pihak.
Itu saja sudah dianggap melanggar etik.
Bagaimana itu Pak Edin?
Nanti kita akan dengarkan jawabannya setelah jeda berikut.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Baik, kita dengarkan pendapat pakar hukum tata negara Refli Harun berikut ini.
Mengatakan itu atau menjanjikan itu sendiri sudah pelanggaran. Jadi sebenarnya Jadi sebenarnya kita tidak perlu menunggu apa putusannya nanti, tetapi sikap untuk kemudian mempengaruhi anggota dewan dengan cara barter seperti ini adalah menurut saya pelanggaran yang luar biasa. Terwujud atau tidak terwujud itu sudah pelanggaran. Nah, inilah yang harus ditelusuri oleh menurut saya Dewan Etik. Baik, apakah tadi sebenarnya kemudian muncul? Ini sulitnya kemudian tidak terakses oleh publik ya.
Apakah tadi kemudian muncul dari para pakar tadi pertanyaan tentang menjanjikan?
Benar tidak itu kemudian menjanjikan adanya sebuah perkara tentang uji materi bahwa DPR berhak mengangket KPK dan lain sebagainya.
Karena ini yang menjadi sorotan utama sebenarnya, Pak Edi.
Tadi para pakar kan sudah banyak pertanyaan-pertanyaan, antara lain seperti itu.
Dan ditambah lagi dengan pertanyaan-pertanyaan yang lain, udah cukup luas sih.
Tentu menggali integritas maupun kualitas daripada Profesor Arief Hidayat.
Contohnya apa saja Pak? Biar publik ini bisa mengetahui betul. Kan tadi prosesnya juga mungkin tidak.
Contoh salah satu yang tadi kan KTBLC. KTBLC. Itu sudah diterangkan.
Walaupun di Dewan Etiknya kena sanksi pelanggaran etik ya.
Kemudian tadi beberapa ini Dewan Pakar minta diterangkan tentang.
Kinerja dari awal sampai akhir kinerjanya yang.
Kemudian visi misinya sudah minta diterangkan lagi.
Yang soal dugaan dugaan melakukan lobby kemudian menjanjikan perkara itu menjadi salah satu hal yang ditanyakan tidak?
Hanya sedikit dibahas tentang masalah lobby.
Kalau janji-janji tidak ada, emang tidak ada janjinya.
Memang dari mana itu ada cerita seperti itu?
Kita juga nggak tahu dari Komisi.
Ada janji-janji seperti itu.
Karena kalau misalnya kemudian itu muncul bisa terlibat dua pihak tidak?
Kemudian kalau misalnya janji itu muncul, kemudian ada pelanggaran tidak pidana.
Itu bisa menjadi dua pihak tidak menurut Anda, Bang Oce?
Ya, kalau kita lihat konstruksi.
Dalam tanda kutip ya, jual beli janji yang selama ini ada di.
Kamu akan saya pilih kalau bisa memuluskan perkara ini.
Ya memang konstruksi korupsi dalam artian jual beli janji ya begitu.
Memang ini terkesan agak baru lah.
Belum terlalu banyak juga kasus-kasus yang berkaitan dengan.
Dalam tanda kutip ya, suap dalam bentuk janji begitu.
Janji ini kan biasanya banyak sekali kaitannya dengan pengaruh biasanya.
Orang yang mempunyai pengaruh, dia menjanjikan sesuatu.
Dia menjanjikan sebuah keputusan, dia menjanjikan sebuah kebijakan yang itu.
Yang itu memberikan keuntungan tertentu bagi pihak lawan.
Nah, ini saling menguntungkan begitu.
Nah, janji ini kan yang dibarter.
Janji yang saling menguntungkan dua pihak ini yang kemudian dibarter.
Sehingga ada pertemuan kehendak dua pihak yang itu berpotensi melanggar hukum.
Itu melanggar hukum ya? Berpotensi melanggar hukum ya?
Ya pastinya begitu.
Konstruksi suap atau transaksi koruptif janji itu memang begitu.
Ada pertemuan dua kepentingan orang dan dia saling memperjualbelikan kekuasaan yang mereka punya.
Atau pengaruh yang mereka punya.
Kalau mereka tidak punya pengaruh, kalau mereka tidak punya kekuasaan.
Maka memang tidak ada yang akan dibarter.
Tidak ada yang akan ditransaksikan.
Justru jual beli pengaruh, jual beli janji itu lebih rentan dilakukan oleh orang-orang yang memang sedang memegang kekuasaan.
Jadi makanya sebetulnya konstruksi kasus ini, dugaan pelanggaran etik ini itu sebetulnya tidaklah sederhana.
Karena pertama, dia menyangkut dengan kode etik seorang hakim konstitusi yang sangat
Batasi betul.
Perilakunya, tingkah lakunya, etikanya.
Kemudian yang kedua, ada konstruksi konstruksi pasal pidana, pasal tindak pidana korupsi yang mesti juga harus diperhitungkan.
belum lagi kalau kita bicara undang undang dua puluh delapan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Tadi saya teringat dengan kasus kata Belece misalnya.
Itu kan sebetulnya masuk dalam konstruksi nepotisme.
Sebetulnya semua transaksi pengaruh, jual beli kekuasaan.
Nepotisme, mengajak keluarga dan seterusnya.
Itu sudah dipikirkan juga oleh etik.
Etika kemudian membatasi.
Makanya ada di kode etik itu, makanya tidak boleh urusan keluarga itu kemudian dibawa pada urusan kekuasaan.
Ini kan kaitannya dengan nepotisme yang sudah dilarang oleh TAP MPR, dilarang oleh Undang-Undang 2899.
Sebenarnya ini ya.
Sebetulnya ini kan sebetulnya ini berkait sebenarnya.
Kode etik itu mencegah, memberikan batasan, memberikan rambu-rambu supaya seorang pejabat publik itu tidak.
Lebih jauh dia tidak kemudian melakukan pelanggaran hukum, melakukan pelanggaran etik.
Yang soal memo KTBLC ini kan sudah jatuhi sanksi, jatuhi vonis begitu ya. Dijatuhkan.
Vonisnya teguran ini ya.
Seperti ketika yang sekarang lobby lobby itu kan.
Tidak, itu terbukti.
Ini berbeda, itu sudah terbukti.
Nah, dalam konteks mencari hakim konstitusi, Bu, secara ideal.
Kalau sudah ada pelanggaran etik yang sudah dijatuhkan juga soal memo KTPC waktu itu.

jadi ini harusnya membuatnya lebih jauh
Jadi pertimbangan tidak sebenarnya dalam memilih hakim konstitusi?
Menurut Anda bagaimana?
Kalau hakim konstitusi itu karena kewenangannya di luar kami Komisi Yudisial ya.
Tapi kalau bisa dianalogkan dengan bagaimana Komisi Yudisial memilih calon hakim agung misalnya.
Kami memang sangat berhati-hati, terutama aspek integritas itu yang paling kami pentingkan.
Dalam beberapa kali proses seleksi yang kami lakukan, banyak calon itu memang pintar-pintar.
Tetapi di antara mereka banyak juga mempunyai catatan.
Bahkan catatan yang terkecil sekalipun itu kami sangat perhatikan.
Karena soal integritas itu memang hal yang patut menjadi perhatian penuh bagi panitia seleksi.
Atau siapa pun yang mempunyai kewenangan untuk melakukan seleksi pejabat.
Kalau kami biasanya.
Jadi catatan-catatan seperti misalnya.
Pernah dijatuhi vonis pelanggaran etik ringan misalnya atau pelanggaran etik sedang misalnya seperti itu.
Itu juga menjadi catatan yang paling penting, menjadi pertimbangan begitu ya dalam menyeleksi calon hakim gitu ya.
Biasanya di Komisi Yudisial seperti itu.
Baik, nah itu bagaimana Pak di DPR?
Kenapa tidak menjadi pertimbangan malah dicalonkan tunggal bahkan?
Padahal punya catatan seperti itu.
Jadi catatan untuk Pak Arief tadi.
Memang itu jadi juga dibahas sih bahwa Pak Arief akhirnya dapat teguran ringan.
Dewan Etik waktu itu teguran ringan.
Tapi teguran ringan ini tidak menjadi permasalahan untuk menghambat orang untuk dicalonkan kembali.
Kenapa demikian? Padahal kan kalau ada saran bahwa itu soal integritas sebenarnya.
Dan teguran itu yang sangat ringan karena bersifat lisan.
Teguran tulisan, kemudian.
Padahal yang dicari negarawan kan menurut tadi Pak Edi.
Ya, kita juga sudah berkali-kali melakukan fit and proper test terhadap calon-calon hakim ya.
Baik hakim agung, hakim MK dan lain-lainnya.
Ini kita pandang bahwa mulai dari visi misi.
Mulai dari pengalaman kerjanya, prestasinya.
Kemudian termasuk hal hal seperti teguran dan lain lain.
Itu untuk Pak Arief Hidayat ini masih sangat berintegritas lah dan berkualitas lah untuk jadi calon hakim MK.
Jadi masih dimaafkan oleh Komisi 3?
Bukan, bukan dimaafkan.
Jadi kalau teguran ringan, misalnya teguran lisan itu masih boleh.
Kalau teguran ringan boleh, begitu memang.
Aturan menurut anda seperti apa? Mencari negarawan, sosok negarawan ini.
Karena hakim konstitusi lebih dari pada posisi hakim hakim yang lain sebenarnya.
Ya kalau kemudian standarnya seperti itu di DPR ya tentu berarti ada perbedaan-perbedaan standar.
Berarti kan. Bagi kita memaknai ini adalah azasnya, ini adalah prinsipnya.
Berarti kita memaknai prinsip integritas itu betul-betul track recordnya dicek dan dia memang tidak pernah punya catatan pelanggaran etika itu.
Atau pelanggaran hukum kah itu, perbuatan tercelaka itu.
Karena ini kita mencari seseorang dengan kewenangan yang luar biasa besar, di pundaknya diberikan beban amanat konstitusi, menjaga konstitusi dan seterusnya.
Makanya ada kata-kata negarawan di situ.
Tapi kalau standar integritas negarawan yang kita maksud, dia bolehlah melanggar etik.
Ya masih bolehlah untuk ya bagaimana kalau standarnya seperti ini yang dipertahankan tentu akan menjadi persoalan begitu.
Tentu kita, saya pribadi tentu mengkritik standar seperti ini ya.
Mestinya catatan pelanggaran etik itu sebetulnya cukup bagi Dewan Perwakilan Rakyat untuk mengkritisi lebih jauh apakah seseorang itu layak dicalonkan.
Apalagi ini calon tunggal ya. Apalagi ini calon tunggal ini.
Diksi yang nggak.
ini calon tunggal ini diksi yang nggak tepat sebetulnya ya
Ini sama seperti calon panglima TNI ini.
Sebetulnya kan ini kan seleksi sebenarnya.
Ini kan pemilihan.
Konsepnya kan pemilihan.
Dan di situ ada prinsip transparansi partisipatif.
Jadi harus dibuka.
Kalau ada kemudian sekarang misalnya begini.
Ada kemudian orang yang merasa dirinya bisa menjadi mencalonkan diri menjadi hakim konstitusi.
Tapi itu kemudian ditutup peluangnya oleh DPR.
Tentu DPR juga mencederai hak orang yang sebetulnya bisa menjadi calon hakim konstitusi.
Langsung ditanggapi, kenapa tidak dibuka kepada pihak-pihak yang lain yang ingin mendaftarkan juga diri sebagai hakim konstitusi, Pak?
Kenapa hanya Pak Arief saja yang dibolehkan untuk ikut fit and proper?
Ya sebetulnya sih dibuka sih ya.
Kapan itu prosesnya pak?
Jadi dibuka itu mungkin tidak seperti diumumkan di koran.
Dibuka tuh periodenya dibuka.
Ini kan sudah habis.
Kemudian diumumkan ke.
Bisa mendaftar kalau mereka tidak dibuka.
Maksudnya mungkin tidak masuk ke televisi, misalnya masuk koran gitu ya.
Maka waktu itu sebetulnya ini kan mulai udah kita rencanakan mulai Oktober.
Tapi waktu itu reses.
Terus ini ada tadi kan perkiraan.
Ya kalau dibuka ke publik kan dibuka pendaftarannya.
Kok terkesan terburu-buru.
Ini tanggal 14 sudah mau reses lagi.
Makanya seperti fit and proper test.
Sempat dibuka pendaftaran tidak?
Kalau Anda menyebutnya tadi sudah dibuka ke publik, sudah dibuka pendaftarannya tidak kira-kira?
Ya, cuma saya bukan bagiannya itu sih soalnya.
Jadi kenapa ini terkesan juga misalnya kok terburu-buru ini?
Makanya tanggal 14 kita udah reses lagi.
Makanya untuk Panglima TNI dan hakim konstitusi ini kita percepat, terkesan percepat.
Karena diputuskan hari ini.
Besok sudah diumumkan di sidang paripurna.
Paripurna DPR.
Ini ketika tidak dibuka ke publik karena partisipatif tadi ya Pak, Bang Oce ya. Kenapa?
Kenapa harus kemudian Pak Arief saja?
Padahal di situ kemudian ada catatan juga pernah melanggar etik.
Harusnya misalnya dibuka agar bisa dipilih siapa yang kemudian bisa.
Jadi tadi dibahas panjang.
Karena seleksi kan sebenarnya.
Tadi dibahas panjang sebetulnya terhadap pelanggaran etik.
Yang membuat itu yang dituduhkan membuat KTBLC itu.
Sebetulnya kan surat pengantar.
Mengantar seseorang untuk menghadap temannya seseorang.
Tapi bukan untuk ini misalnya tolong di menduduki jabatan ini.
Nah, tapi kata BLC itu sudah diakui Arief di Dewan Etik.
Makanya disanksi itu. Makanya.
Teguran lisan itu.
Makanya disampaikan tadi seperti itu.
Jadi pelanggaran itu mungkin tidak tahu.
Mungkin dari pihak apa KAI apa yang tahu.
Pelanggaran dewan etik misalnya yang tahu persis.
Teguran lisan.
Nanti kita akan lanjutkan setelah jeda ya.
Karena ada pertanyaan.
Kenapa tidak dibuka ke publik?
Kenapa hanya Pak Arief saja?
Tadi Pak Edi menyebut.
Prosesnya itu bagaimana?
Apakah ada yang mendaftar atau tidak?
Itu yang buktinya.
Sudah ada yang mendaftar atau tidak itu bagaimana?
Ketika ini disebut hanya calonnya satu satunya.
Ternyata ada catatan itu lagi.
Muncullah kemudian Pak dugaan ke publik.
Bahwa sekarang ini banyak sekali.
Uji materi sebenarnya yang diajukan.
Oleh publik terkait dengan banyak hal.
Salah satunya adalah kewenangan DPR mengangket.
Pak Edi ada di dalam pansus angket begitu kan.
Lalu kemudian ada uji materi.
Yang juga dinilai.
Satu memang sangat kontroversial.
Uji materi tentang.
Undang-undang ormas dan lain sebagainya.
Yang kemudian menjadi banyak pertanyaan.
Jangan-jangan memang sengaja didesain.
Untuk memilih satu orang tertentu.
Yang bisa kemudian sesuai dengan keinginan.
Kelompok tertentu juga.
Nanti diulas lebih lanjut, Pak ya.
Setelah jeda berikut.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.

Baik, kita lanjutkan perbincangan malam ini.
Dan kita dengarkan terlebih dahulu.
Pernyataan dari ICW?
Karena pengalaman Komisi Pemberantasan Korupsi.
Bukan pengalaman pertama.
Sekali lagi saya sebut.
Ada kasus Akil Mukhtar.
Bagaimana dengan kasus ini?
Potensinya bisa dijerat.
Dengan pasal 5 atau pasal 12.
Huruf C Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Saya mau sabutkan ayatnya begini.
Dipidana dengan penjara seumur hidup.
Atau paling singkat 4 tahun.
Bla bla dan seterusnya.
C. Hakim yang menerima hadiah atau janji.
Padahal diketahui atau patut diduga.
Bahwa hadiah atau janji tersebut.
Diberikan untuk mempengaruhi.
Putusan perkara yang diserahkan.
Kepadanya untuk diadili.
Ada dua unsur di sini, Mas Indra.
Hadiah.
Kalau kita lihat.
Dalam kasus-kasus janji.
Dia dianggap memenuhi unsur.
Kalau sudah ada dua belah pihak yang berjanji.
Tidak perlu janji itu ditunaikan terlebih dahulu.
Tidak perlu sampai terjadi ya?
Baik, itu kalau bicara dia janji.
Tapi soal pertemuan dan lain sebagainya.
Ini kita juga mengulas tentang mekanisme tadi.
Kalau dari catatan Anda mekanisme itu.
Sebenarnya ada yang salah tidak?
Kalau dari Komisi 3 menyatakan bahwa itu sudah sesuai prosedur.
Ya kan kalau kita baca di undang-undang.
Undang-undang Mahkamah Konstitusi ya.
Undang-undang terakhir itu tahun 2011.
Tetapi perihal mekanisme yang transparan dan partisipatif.
Itu tidak ada perubahan dalam undang-undang yang amandemen.
Jadi pasal 19 itu mengatur.
Mekanismenya itu harus dilakukan secara transparan dan partisipatif.
Di dalam penjelasan.
Itu dijelaskan bahwa maksud transparan dan partisipatif itu adalah bahwa.
Dibuka kesempatan kepada masyarakat.
Untuk memberikan masukan.
Untuk memberikan catatan.
Dan itu dilakukan, diumumkan di media massa.
Diumumkan di media cetak.
ada penjelasan seperti itu ya
Penjelasannya begitu.
Diumumkan di media massa.
Diumumkan di media massa.
Di media elektronik dan media cetak.
Sehingga masyarakat diberikan kesempatan untuk memberikan masukan.
Tapi memang ini logikanya memang seperti itu, Mas Indra.
Ini bukan suatu hal yang aneh begitu.
Semua level pejabat negara.
Komisioner KPK, Komisi Yudisial, Hakim Agung, dan seterusnya.
Ini levelnya sama.
Anggota BPK yang juga itu kewenangan penuh dari DPR.
Untuk memilih anggota BPK itu juga sama prosedurnya.
Dibuka kepada publik.
Siapa yang mendaftar.
Kemudian ada masa masa di mana publik memberikan masukan.
Untuk bahan-bahan fit and proper test.
Jadi namanya seleksi itu memang ya susah juga.
Calon tunggal makanya Anda tadi sempat meluruskan.
Ya, ini berbeda.
Berbeda modelnya dengan Panglima TNI atau Kapolri ya.
Yang memang itu satu nama.
Kadang satu nama yang muncul.
Tetapi kalau ini kan modelnya.
tidak bisa disamakan ya
Tidak bisa disamakan.
panglima tadi dengan
Sehingga ini menutup peluang publik begitu.
Dan ini yang paling fatal tentu ini melanggar prosedur yang ada di undang-undang.
Nah itu Pak, melanggar prosedur Pak.
Ini menarik, ini melanggar prosedur nih.
Nanti dibahas di Komisi 3.
Pandangannya Pak Uce.
Makanya dalam hal ini, dalam pelaksanaan fit and proper test tadi.
Kan Komisi 3 minta bantuan juga itu.
Mengundang Para pakar.
Para pakarnya jadi bemper nih sekarang.
Tim pakar ini.
Ada ahli bidang ini, ahli bidang ini.
Saya lihat tadi ada salah satu juga mantan hakim konstitusi di situ ya.
Untuk menutup kekurangan-kekurangan kita.
Maka tadi dibahas dulu.
Sebelum dilakukan fit and proper test.
Kita membahas tentang prosedur.
Dan sudah.
Sudah prosedural ini sudah.
Pasal 19 tadi yang disinggung tadi.
Itu bagaimana menjelaskannya?
ya nggak tahu yang itu di pasal sembilan belas yang mana itu
itu undang undang gitu
Undang-undang itu. Undang-undang yang mana itu tadi ya.
Ya, terus setelah itu baru ke pelaksanaan fit and proper test.
Terus pertama dari Pak Profesor Arief Hidayat yang menyampaikan dulu.
Pandangan dan lain lah yang dimauin oleh.
Jadi intinya Komisi 3 menyatakan ini sudah prosedural begitu ya?
Baik, Bu, mungkin.
Dan tadi juga sudah dibantu oleh tim pakar.
Nah ini tim pakar nanti kita tagih nih.
Rupanya jadi bemper nih sepertinya nih.
Bagaimana Bu Ibu melihat bahwa kriteria kriteria pemilihan apa namanya pejabat pejabat negara tadi mungkin bisa Anda jelaskan soal yang ada pemilihan, ada penunjukan dan sebagainya sebagai penutup. Ya.
Jadi untuk memilih pejabat negara itu ada tiga sistem.
Yang pertama sistemnya melalui election, pemilihan umum.
Jadi itu menghasilkan semua yang ada di MPR.
Presiden ya begitu ya.
Kemudian yang kedua selection.
Selection itu seperti akan menghasilkan ya, hakim agung, anggota komisi yudisial, BPK.
Selection itu selalu memang terbuka.
Jadi menyeleksi dari beberapa.
Siapa pun boleh ikut dengan syarat syarat tertentu begitu ya.
Betul, karena dibuka pendaftarannya secara umum, semua bisa.
Penjelasannya di media massa dan itu di undang-undang ya.
Bukan tafsiran Bang Oce itu?
Kami pun di dalam undang-undang Komisi Yudisial, kami kan melakukan seleksi terhadap calon hakim agung.
Itu juga prosedurnya kurang lebih sama seperti yang tadi disebutkan dalam pasal 19.
Kelihatannya itu standar ya.
Dan yang terakhir baru appointment, penunjukan.
Jadi kalau misalnya tadi dibandingkan dengan Panglima TNI atau duta besar.
Itu pada dasarnya ditunjuk dulu oleh presiden, tetapi minta persetujuan dari DPR.
Jadi konteksnya sangat beda ini ya.
Fit and proper Panglima TNI hari ini dengan hakim konstitusi itu sangat beda.
Berbeda karena kalau itu dalam kerangka penunjukan.
Kalau tadi ya yang calonnya tunggal.
Tapi kalau selection itu memang harus berasal dari beberapa orang.
Karena namanya juga diseleksi ya.
Tapi paling tidak Komisi 3 sekarang sudah memutuskan lolos Pak Arief Hidayat.
Kita tinggal lihat saja selanjutnya nanti Dewan Etik seperti apa bergerak.
Dan mengatakan akan segera memanggil pada besok Kamis kalau tidak salah, akan memanggil dari Pak Arief ini sendiri untuk memberikan penjelasan.
Tapi terima kasih atas ulasannya malam hari ini Bu Sukma, Pak Edi, terima kasih atas waktunya.
Dan juga Bang Oce Madril.
Rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime.